Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar yang berada di kawasan Patung Kuda.
Fitri, apakah ada aksi massa yang berlangsung pada saat ini?
Selamat pagi Lady, betul sekali pagi ini di sekitaran Jalan Ruas Medan Merdeka Barat.
Kelompok massa mulai berdatangan hingga sejak pagi tadi gitu, makin siang memang makin banyak.
Dan mereka menyerukan pesan yang sama di mana meminta agar hasil dari sidang di Mahkamah Konstitusi ini.
Untuk memastikan bahwa para hakim memberikan dukungan kepada kebenaran begitu.
Jadi makin siang memang makin banyak begitu. Tadi di belakang saya juga sudah mulai terlihat ada mobil komando.
Terkait dengan pengamanan sendiri, kita tadi dengar bersama-sama memang ada 3 ring pengamanan.
Yang ada di sekitaran gedung MK sendiri begitu. Sedangkan di ruas jalan di Medan Merdeka Barat.
Setidaknya ada lebih dari 17.000 personil polisi serta 17.000 personil TNI yang berjaga di setiap titiknya.
Namun di saat yang sama juga ada barrier ataupun ada penutup begitu, movable concrete barrier atau MCV.
Ataupun security barrier di Jalan Medan Merdeka Barat Utara, tepat di depan Museum Nasional.
Para massa bisa mendekat namun hanya bisa sampai di depan Museum Nasional saja.
Dikarenakan memang ada mobil BCV ini sendiri.
Anda bisa melihat memang semakin siang ini semakin ramai.
Dikarenakan memang semua yang datang pada pagi ini ingin mendengar dan melihat secara langsung putusan.
Keputusan dari sidang kampanye.
Atau Sambil menunggu saudara-saudara kita yang datang.
Yaitu mohon maaf sidang dari.
Lady, Anda bisa melihat di sini memang makin dipenuhi dua ruas jalan di Jalan Medan Merdeka Barat.
Memang sudah ditutup dan kita juga mendengar sebenarnya ada himbauan.
Baik dari pemerintah maupun dari BPN Prabowo Sandi.
Warga ataupun agar pendukung tidak melakukan aksi apa pun begitu.
Namun pada akhirnya kita melihat pagi ini di belakang saya ini ada mobil komando.
Yang memang mereka meminta agar akhirnya diberikan akses untuk bisa melihat sidang secara langsung begitu.
Dan Lady, memang kondisinya kita ketahui bersama bahwa pengumuman dari sidang MK sendiri nanti baru akan dimulai sekitar pukul 12.30.
Namun sekarang ini sudah baru mulai 1,5.
Siang. Namun makin ramai, makin banyak sekali warga dan khususnya mereka yang merupakan pendukung dari pasangan Prabowo Sandi ini.
Memenuhi Jalan Medan Merdeka Barat.
Ya, terima kasih Fitria atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.
Ya, nanti kita akan pantau kembali ya untuk informasi di sekitar, tidak hanya di luar gedung MK tapi juga di dalam gedung MK.
Iya, dan ada beberapa titik jalan yang sudah ditutup.
Oleh pemerintah. Nanti kita juga akan mempunyai laporannya.